Sekejap kau berikan ku bahagia.
Seketika diriku tak berdaya.
Anugerah yang
Jangan pernah berubah.
Hanya engkau yang bisa.
Takkan ku izinkan cinta.
Kelak mudah berhenti.
Sudah seperti hari berganti.
Jangan pernah menyerah.
Meski cinta tak mudah.
Apa pun yang akan terjadi.
Bersama kita berjanji.
Menuju satu cinta yang abadi.
Takkan tergantikan.
Kau yang mampu bertahan.
Saat kisah kasih kita.
Luluh dan tak menawan.
Bagai langit berawan.
Kau anugerah yang.
Rendah.
Jangan pernah berubah.
Hanya engkau yang bisa.
Terlalu mudah berhenti.
Sudah seperti hari berganti.
Jangan pernah menyerah.
Meski cinta tak mudah.
Apa pun yang akan terjadi.
Bersama kita menjanji.
Menuju satu cinta yang abadi.